Sementara sejumlah organisasi masyarakat Islam mengimbau agar umat Muslim di Indonesia dapat melaksanakan sholat Jumat dan juga sholat tarawih hingga sholat Idul Fitri 1441 Hijriah di rumah selama masa pandemi virus corona.
Selain itu, umat muslim juga diimbau agar tidak melaksanakan takbir keliling hingga mudik lebaran guna mencegah penyebaran wabah virus corona.
Hal tersebut penting dilaksanakan mengingat angka penyebaran virus corona di Indonesia semakin hari semakin meningkat jumlahnya.
Oleh karena itu umat muslim juga diimbau agar tetap berada di rumah dan tidak melaksanakan takbir keliling hingga mudik Lebaran.
Ormas Islam juga mendukung rencana pemerintah untuk memberikan intensif kepada masyarakat yang tidak melakukan mudik Lebaran agar tetap berkumpul bersama dengan keluarga mereka di rumah masing-masing.
Selama masa pandemi virus corona, Ormas Islam juga mengimbau agar masyarakat dapat selalu menjaga jarak agar penyebaran virus COVID-19 dapat diminimalisir.
Umat Muslim agar melaksanakan ibadah sholat Jumat, sholat tarawih, Idul Fitri tahun 1441 Hijriah di rumah masing-masing.
Serta tidak melaksanakan kegiatan takbir keliling, buka bersama.
Silaturahim, demikian pula kepada umat non-muslim untuk melaksanakan ibadah di rumah masing-masing agar dapat mengurangi potensi penyebaran virus COVID.
Tetapi apabila sampai bulan Syawal wabah COVID-19 masih belum juga mereda, maka menurut tarjih Muhammadiyah kita tidak perlu menunaikan.